Yohanes Gama Marsalau yang menjadi viral akibat aksi beraninya membetulkan tali penggerak bendera di tiang setinggi 9 meter pada upacara peringatan HUT RI lalu.
Hari ini bertemu Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhadjir Effendy.
Joni datang didampingi kedua orang tuanya. Kedatangan Joni ke kantor Kemendikbud sekaligus untuk diberikan beasiswa sekolah hingga lulus SMA.
Joni juga menerima laptop yang diberikan untuk mendukung kegiatan sekolahnya.
Usai bertemu Mendikbud, Johnny dijadwalkan bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Negara.